Grande Partita akan tersaji malam ini waktu Indonesia bagian Barat.
Internazionale akan menjamu Juventus di Giuseppe Meazza.
Laga yang bertajuk Derby de Italia ini merupakan rivalitas yang panjang dari kedua tim.
Dan untuk membahas pertandingan malam ini sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia.
Ada pemimpin redaksi harian Top Skor, Bung Yusuf Kurniawan.
Selamat siang, Bung Yusuf.
Bu Yusuf, ini 5 musim terakhir ini bisa dikatakan bahwa.
Juve ini memang menampilkan pertandingan yang sangat baik gitu dibandingkan dengan Inter.
Inter masih fluktuatif gitu, kadang baik, kadang juga tidak baik.
Ini sebenarnya apakah ada menjadi serangan tersendiri bagi pelatih dari Inter itu?
Akan terancam begitu. Bagaimana menurut Bung?
Saya kira memang ini tantangan ataupun challenge yang tidak mudah untuk Frank de Boer ya.
Dia datang dalam kondisi Inter sedang sulit ya.
Dan dia diharapkan menjadi pengubah situasi dengan sangat cepat.
Dengan sangat instan.
Faktanya dia hanya punya waktu sebulan, agak susah memang untuk bisa membuat perubahan yang signifikan.
Dan terbukti memang proses adaptasi di tim ini tidak berjalan mulus.
Apalagi dia baru pertama kali menangani tim Italia.
Ini yang membuat Frank de Boer harus berusaha mencari formula yang tepat.
Dan sejauh ini kita lihat memang hasilnya tidak begitu positif.
Dari 4 laga kompetitif mereka hanya menghasilkan satu kemenangan.
ini yang menjadi kesempatan
File de Boer ini sendiri bagaimana?
Apakah memang dari sebelumnya dia melatih sangat baik atau tidak?
Dan bagaimana juga dengan.
Antara Juventus yang akan bertanding nanti malam dengan Inter.
Apakah Inter sendiri bisa meraih posisi dari Juve itu sendiri?
Ya sebenarnya kan kalau lihat dari track recordnya Frank de Boer.
Pelatih ini punya track record yang bagus ya.
Di Belanda dia 3 kali membawa Ajax juara Eredivisie.
Kemudian sebagai pemain juga sangat melegenda.
Tapi ketika menangani Inter, dia datang dengan pemain-pemain yang sudah tersedia.
Artinya dia tidak punya kesempatan untuk memilih pemain-pemain yang dia inginkan.
Akhirnya dia harus memaksimalkan komposisi yang ada.
Dan kita lihat kemarin.
Memang dia masih agak sulit mencari ide yang pas ya.
Karena ada datangnya Joe Mario, pemain baru, Ever Banega.
Yang harus dikomposisikan secara baik.
Dia coba melakukan beberapa perubahan.
Tapi memang sejauh ini hasilnya tidak maksimal.
Ditambah lagi pemain-pemain yang diharapkan bisa perform.
Icardi tidak tampil baik.
Nah, bicara dengan Icardi sendiri ini.
Ini adalah ada dua striker yang cukup mumpuni di sini.
Ada dari Inter ada Icardi.
Dan dari Juve sendiri.
Apa namanya untuk dari dua striker ini mana yang lebih baik tampilannya?
Kalau kita lihat dari hasil musim kemarin.
Jelas Higuain jauh lebih menjanjikan ya.
Gol bersama Napoli itu rekor yang luar biasa.
Sementara Icardi sampai saat ini masih ditunggu ketajamannya.
Walaupun dia sudah mencetak 3 gol sama dengan Higuain juga.
Di tiga pertama kompetisi musim ini.
Tapi sebetulnya itu bukanlah mencerminkan potensi terbaik seorang Icardi.
Ini yang saya kira harus ditunjukkan.

Untuk menunjukkan Inter masihlah tim yang kompetitif.
Bagaimana duel sesama Argentina ini.
Oke, menarik sekali.
Dan dari lima pertemuan terakhir ini mereka pastinya mungkin bisa menampilkan yang terbaik ya untuk pertandingan nanti malam.
Dan kita akan beralih untuk melihat bagaimana formasi dari para pemain ini.
Baik itu dari Inter maupun dari Juve.
Kita awali terlebih dahulu.
Dari Inter terlebih dahulu.
Di mana ada apa yang salah.
Selama ini memang selalu ada kekurangan yang ditampilkan oleh Inter.
Sehingga selalu mengalami kekalahan beberapa musim terakhir ini.
Dan bagaimana itu?
Ya, sebetulnya ini formasi yang kalau kita lihat di sini adalah formasi terbaik.
Yang menurut saya harusnya bisa dipertahankan secara konsisten ya.
Kemarin kita di laga terakhir melawan Pescara.
Ini formasinya sudah betul.
Di mana Ever Banega didekatkan dengan Icardi.
Karena komposisinya ataupun juga kombinasinya sangat apik sekali.
Di laga terakhir melawan Hapoel Beer Eva.
Itu kita lihat Banega terlalu bermain jauh ke dalam.
Sehingga menyulitkan lini depan terutama Icardi mendapatkan link up ataupun juga koneksi yang bagus.
Nah, saya kira di laga saat ini.
Di mana Joe Mario sudah bisa kembali dimainkan.
Karena kemarin di Eropa dia tidak didaftarkan.
Inilah kesempatan bagi Frank de Boer untuk merestorasi komposisi terbaik untuk melawan Juve.
Karena dengan komposisi seperti ini.
Di mana Ever Banega berada di belakang Icardi.
Kemudian ada Perisic.
Yang ketika lawan Hapoel itu diganti oleh Eder.
Kemudian juga ada Candreva.
Ini saya kira Trisula yang punya potensi besar untuk bisa mengambil poin dari Juventus.
Ya Bung, untuk lini tengah ini kan ada Gary Medel,
Kemungkinan akan diduetkan dengan pemain baru mereka.
Nah, bagaimana Anda melihat karakter kedua pemain ini?
Menurut penilaian Anda sendiri?
Joe Mario baru saja datang.
Dan Medel merupakan pemain yang sudah musim sebelumnya.
Saya kira ini pairing yang sudah sangat baik ya.
Dua-duanya gelandang pekerja.
Gelandang yang menjadi sangat jangkar.
Untuk bisa memberikan koneksi.
Kepada Ever Banega.
Maupun juga kepada Perisic dan Candreva.
Tugas dan kunci memang permainan Inter.
Sejauh apa mereka bisa mengambil poin di laga ini.
Tentu tergantung pada kekuatan dari Joao Mario dan juga Medel ini.
Dalam memfilter setiap serangan-serangan Juve yang sangat berbahaya.
Memang diciptakan dari sektor tengah.
Ada Khedira di sana.
Kemudian ada Dybala di sana.
Itu yang harus menjadi tugas João Mario dan Medel mematikan mereka.
Nah, di lini depan ini sendiri ada Icardi di sana.
Yang akan didukung oleh Perisic dan juga Candreva.
dari sektor tengah
Sebenarnya kalau misalnya dilihat dari formasi yang dilakukan ini.
Bagaimana Anda melihat karakter kedua pemain ini sendiri?
Iya, saya kira Icardi kita tahu pemain yang sangat tajam ya.
Punya kemampuan killer instinct yang sangat baik.
Kemudian juga dia bisa menciptakan banyak kemelut di sektor kotak 16 dari lawan.
Asal Candreva dan juga Perisic.
Bermain lebih banyak ke dalam.
Untuk bisa memberikan pressure lebih kepada lawan.
Sehingga tidak saja Icardi yang mendapatkan pengawalan.
Tapi konsentrasi back-back lawan akan terpecah.
Juga harus menjaga Perisic dan juga Candreva.
Jangan terlalu banyak mereka memainkan bola-bola swing dari samping ya.
Karena itu sangat memudahkan bagi back-back Juve.
Kita tahu di sana ada trio yang sangat solid.
Yang sangat tahu persis bagaimana kekuatan Icardi.
Karena itu dibutuhkan support dari kedua sayap.
Jadi masuk ke dalam.
Sehingga Ever Banega punya kesempatan untuk memanfaatkan bola-bola rebound.
Berarti menurut Anda sendiri bahwa ini formasinya sudah sangat baik ya. Baik, betul.
Untuk pertandingan nanti malam.
Nah, kita beralih dulu ke Juve.
Di sana ada kemungkinan Andrea Barzagli yang akan digantikan oleh Mehdi Benatia.
Apa yang terjadi dengan Barzagli sendiri menurut Anda? Ya.
Kemarin kelihatan sekali memang Barzagli pertama dari sisi usia dia tidak muda lagi.
Kedua, memang dia boleh dibilang sudah cukup kelelahan kemarin.
Saat menghadapi Hapoel Beer Eva.
Sehingga perlu ada refreshment.
Dan Benatia, pemain yang sebelumnya pernah bersama Roma.
Dan sekarang kembali lagi ke Italia bersama Juve.
Ini punya pengalaman yang baik.
Kemampuan tacklingnya juga sangat bagus.
Saya kira tidak terlalu lama ya dia bisa beradaptasi dengan Chiellini maupun juga dengan Bonucci.
Berarti ada kemungkinan tidak seimbang nih untuk permainannya sendiri.
Dari sisi konsep sebenarnya Juve tetap memainkan tiga center back ya.
Siapa pun yang ada di sana.
Entah itu Benatia, entah itu Bonucci, entah itu juga apa namanya pemain-pemain lain.
Dia tetap main dengan konsep 3 back.
Jadi tinggal bagaimana chemistry yang diciptakan karena mengingat Benatia baru datang.
Ini mungkin ada sedikit celah yang bisa dimanfaatkan ya.
Karena adaptasi tentu harus dilakukan oleh Benatia.
Oke, tapi bagaimana juga dengan Dudi Bala? Apa?
Higuain. Higuain.

Ini formasi yang juga tidak kalah tajam ya.
Bahkan ini lebih menjanjikan menurut saya karena lihat dari klasmen.
Juve 3 kali pertandingan, 3 kali menang.
Tim pertama yang memimpin sendirian di Serie A saat ini.
Dengan formasi terbaik.
Higuain, Dybala dan juga Pjanic.
Ini yang kemarin di laga terakhir tidak muncul karena Pjanic dicadangkan oleh Allegri saat menghadapi Sevilla.
Sehingga Juve saat itu tertahan di kandang sendiri.
Tapi kali ini saya kira Juve jauh lebih tajam ya karena Pjanic kembali ke posisinya.
Kita tunggu saja nanti malam.
Tapi kalau menurut Anda sendiri bagaimana dengan prediksi?
Antara Inter dan juga Juve nanti malam.
Ya, kalau kita lihat dari pertemuan terakhir jelas Juve sedikit lebih diunggulkan ya.
Dan Inter baru saja mengalami periode yang buruk.
Boleh jadi ini menjadi kompensasi mereka untuk menunjukkan kepada publik.
Mengembalikan kepercayaan kepada supporter.
Bahwa mereka masih bisa bersaing dengan Juve.
Jadi saya kira masih 50-50 ya.
Tapi kalau ini dari tadi saya penasaran dengan Dani Alves sendiri.
Untuk kinerjanya sejauh ini menurut Anda bagaimana?
Apakah dia memang cukup layak gitu atau cukup baik?
Dani Alves memiliki pengalaman yang sangat luar biasa bersama Barcelona.
Jadi dia pernah memenangkan Liga Champion di sana beberapa kali.
Dan ini diharapkan menjadi virus positif dengan didatangkannya ke Juve.
Karena Juve kan target utamanya sebenarnya Liga Champion.
Jadi dia butuh pemain-pemain yang pernah juara champion.
Dan itulah alasan mengapa Dani Alves didatangkan.
Dan saya lihat kinerjanya sejauh ini cukup baik bersama Juve.
Dan Barzagli sendiri ini akan diganti dengan Benatia kalau nggak salah saya.
Itu apa yang terjadi dengan Barzagli sendiri?
Barzagli memang dalam kondisi tidak fit ya.
Dan kedua untuk menandingi kecepatan dari Icardi, kemudian Candreva, Perisic yang sangat cepat.
Dibutuhkan stopper yang sangat kuat.
Dan Benatia terkenal sebagai pemain yang sangat determinan dalam tackling-tackling.
Yang ini yang dibutuhkan oleh Juventus.
Tapi menurut Anda sendiri bagaimana dengan pertandingan nanti malam?
Apakah pertandingan nanti malam ini akan berlangsung seru dengan banyaknya pemain yang mungkin bisa dikatakan istirahat begitu?
Saya kira kedua kesebelasan akan tampil full team ya.
Kalau kita lihat dari laga terakhir mereka di Eropa, mereka masing-masing tim sengaja menyimpan beberapa pemain kuncinya agar bisa terfokus di Derby d'Italia ini.
Jadi ini bisa disebut sebagai duel yang sangat penting buat mereka.
Sehingga sebagian pemain-pemain utama yang sebelumnya dicadangkan sekarang ditampilkan sebagai pemain inti.
Baik, terima kasih Bung Yusuf atas informasinya.
Tentunya kita sangat menunggu sekali pertandingan nanti malam.